Pelaksanaan Asian Games ke-19 hanya tinggal hitungan hari.
Maskot pergelaran olahraga 4 tahunan ini mulai bermunculan.
Dan yang unik maskot kali ini adalah tiga robot mengemaskan.
Tiga maskot robot dengan nama Chen Chen, Chong Chong, dan Lian Lian.
Kini bisa dilihat hampir di setiap sudut kota Hangzhou.
Dari mural pada dinding LED pintu stasiun hingga lampu pengatur lalu lintas.
Ketiganya menggabungkan warisan budaya kota yang mengakar.
Dengan energi modern yang khas.